Kasus positif COVID-19 hasil tes swab antigen siswa SMP di Purbalingga, Jawa Tengah bertambah lagi.
Akibat kasus ini, kegiatan pembelajaran tatap muka seluruh sekolah di Purbalingga dihentikan.
Dari 391 siswa SMP Negeri 3 Mrebet, Purbalingga yang menjalani tes antigen pada Selasa kemarin,
Sebanyak 61 siswa dinyatakan positif.
Dengan bertambahnya 61 siswa itu, maka jumlah siswa SMP yang terpapar COVID-19 di Purbalingga.
Menjadi 151 anak.
Sebelumnya sebanyak 90 siswa SMP Negeri Mrebet terkonfirmasi positif COVID-19.
Setelah dilakukan tes swab pasca uji coba PTM.
Akibat munculnya kasus positif siswa SMP ini, kegiatan PTM seluruh sekolah di Purbalingga dihentikan.
Pemkab Purbalingga juga berencana mempercepat proses vaksinasi terhadap para pelajar.
Pelaksanaan PTM di Kabupaten Purbalingga diberhentikan sementara sampai dengan ada evaluasi lebih lanjut.

artinya semua sekolah ya bu
Iya, semua.
Yang sekarang menjalankan IPTM itu.
Sampai nanti kita akan membuat SOP yang lebih rigid lagi terkait dengan pelaksanaan PTM.
Tentunya nanti pelaksanaan PTM juga betul-betul harus ada skala prioritas.